Dalam dunia teknologi, keamanan siber menjadi hal yang utama tentunya untuk melindungi sistem serta data perusahaan yang ada di dalamnya.
Sedangkan bagi pemilik perusahaan teknologi, keamanan tentunya juga menjadi prioritas untuk menjaga dirinya karena menjadi orang penting di dunia.
Melalui laman Federal Trade Commission, tim CNN Indonesia Tech News mencoba untuk merangkum informasi mengenai jumlah uang yang digelontorkan perusahaan teknologi demi melindungi eksekutif mereka.
Kita lihat bersama-sama.
Orang terkaya di dunia yang pertama nih ya, CEO Amazon yakni Jeff Bezos, pemilik Amazon perusahaan retail ini menghabiskan dana sekitar 1,6 juta dolar Amerika Serikat untuk menjaga keamanan dari Jeff.
Jadi tidak murah untuk menjadi orang paling kaya di dunia karena biaya jaga dirinya juga mahal begitu.
Selanjutnya kita lihat dari Oracle. Perusahaan perangkat lunak Amerika ini mengeluarkan biaya serupa Amazon yakni 1,6 juta dolar Amerika Serikat.
Untuk melindungi Larry Ellison yang menjabat sebagai dua posisi eksekutif di Oracle.
Selanjutnya kami juga punya dari raksasa mesin pencari dunia yakni CEO Google yang mengeluarkan dana lebih dari 600 ribu dolar Amerika untuk melindungi dirinya yakni Sundar Pichai.
Tidak murah tentunya walaupun tidak semahal Bezos dan juga Oracle ya, tapi ini juga salah satu angka yang lumayan tinggi untuk menjaga keamanan diri.
Juga masih di kisaran ratusan ribu, Apple yang menggelontorkan dana 310 ribu dolar Amerika Serikat untuk Tim Cook yang menduduki saat ini sebagai posisi CEO dari Apple.
Selanjutnya kita lihat lagi ini juga chairman dan juga CEO Facebook dan sekarang dikenal sebagai eksekutif termahal di petinggi Facebook.
Raksasa media sosial ini menggelontorkan dana 22,6 juta dolar Amerika Serikat.

316 miliar rupiah aja untuk melindungi Mark Zuckerberg sebagai pemimpin tertinggi di Facebook.
Sebagai platform yang menampung 2,3 miliar pengguna, Facebook ini tentunya sering mengalami kebocoran data, belum lama juga baru terjadi, yang tentunya menyebabkan jutaan pengguna terpapar privasinya.
Nah, terkait rentetan masalah ini akhirnya muncul indikasi keamanan yang mengancam keselamatan Mark.
Itulah kenapa akhirnya biaya keamanan untuk bos Facebook ini sangat fantastis.
Kalau Anda pengen lihat apa aja sih yang meliputi dari.
Uang-uang sebanyak itu untuk para eksekutif teknologi ini? Anda bisa lihat ini seperti jenis pengamanannya mulai dari kendaraan pribadi yang tentunya tahan peluru salah satunya ya.
Lalu juga alat komunikasi tim pengaman yang harus selalu terkoordinasi dengan baik untuk pengamanan ini.
Lalu juga instalasi alat dan juga instalasi kamera yang tentunya ada di semua sisi di setiap para CEO, CEO ataupun petinggi-petinggi perusahaan teknologi ini berada di tempat tinggalnya.
Ataupun sedang berada di jalur.
Transportasi, lalu juga penanganan serangan siber, dan juga untuk keamanan orang-orang terdekatnya.
Tim keamanan ini merupakan mantan agen-agen federal penting dunia. Anda bisa lihat.
Jadi mereka ini biasanya terdiri dari agen federal penting, lalu juga dari FBI dan juga dari Paspampres.
Seperti misalnya Zuckerberg nih, dirinya ini dijaga oleh mantan tim penjaga Joe Biden.
Yakni mantan wakil presiden Amerika Serikat di masa kepemimpinan Barack Obama.
Di laman berita Wired menjelaskan perusahaan-perusahaan teknologi.
Yang berada di kawasan Silicon Valley tidak punya aturan biaya pembelanjaan untuk melindungi kekayaan intelektual mereka.
Itu dia tadi keseluruhan dari seberapa besar uang yang dikeluarkan untuk menjaga para petinggi-petinggi perusahaan teknologi ini.